Tapi kalau untuk masalah pangeran.
Kalian berdua bisa lihat sendiri kan?
Apa yang bisa Putri dapat?
Selain hinaan dan derita dari papanya.
Jadi tante harap kalian bisa ngerti ya untuk masalah itu.
Iya, Tante Citra paham.
Tante tahu kalau kamu itu sahabatnya pangeran.
Tapi tante mau.
Lo ada perlu apa datang ke rumah gue?
Soalnya gue khawatir banget mikirin lo terus.
Mau ke kampus?
Emang udah baik-baik aja?
ini udah di sini
ini udah di sini
ini udah di sini
ini udah di sini
Bu.
ini udah di sini
Put, kok Mel gak diajakin masuk?
It's okay kok, Bu. Aku ke sini tadinya cuma mau ngeliat kondisi Putri.
Tapi ternyata Putri udah mau ke kampus.
Oh ya, gimana kalau misalnya Putri berangkat bareng aku aja, Bu?
Biar aku pastiin sampai kampus dia nggak apa-apa, aman.
Mel, gak usah, gak apa-apa.
Tapi gue yakin kok ibu pasti lebih setuju kalau misalnya lo ikut gue.
Iya kan, Bu?
Ya bukan apa-apa sih, Bu.
Tapi kan kalau misalnya Putri berangkat bareng aku bisa pastiin.
Temen-temennya pangeran gak akan ada yang berani bawa diem-diem Putri untuk ketemu sama.

Padahal kan gue beneran ke kampus karena mau kuliah, bukan untuk nemuin pangeran.

Gak perlu khawatirin gue kok.
Beneran gue mau ke kampus tuh karena gue mau kuliah.
Ya tapi kan lo tau sendiri Citra kan deket tuh sama Atta.
Pasti nanti Atta suruh Citra untuk bawa lo diem-diem ketemu sama pangeran.
Atta kan sahabatnya pangeran.
Bu Nawang pasti gak mau kan kalau misalnya sampai itu terjadi.
Makanya aku ajakin Putri untuk berangkat sama aku.
Biar gak ada yang gangguin Putri.
Gue seperti ini karena ya gue gak mau lo kena masalah sama Om Alex.
Put, kalau memang kalian searah tujuannya sama-sama ke kampus.
Ya lebih baik jalan sama-sama kan, Put?
Gue harus samperin Tante Nawang, gue harus jelasin semuanya.
Biar Tante Nawang itu gak salah paham sama gue.
Eh, Citra, Citra.
Apaan sih, Ta? Lepasin.
Lo gak usah gegabah ya.
Tapi gue harus jelasin ke Tante Nawang biar Tante Nawang itu gak salah paham sama gue.
Gue harus kasih tahu sama Tante Nawang sama Mel soal ini.
Gue juga ngerasa aneh sama sikapnya si Mel.
Tapi kalau lu sampai nekat buat nyamperin si Mel, terus lu ngamuk-ngamuk depan Tante Nawang.
Yang ada semua itu makin kacau, Cit.
Jadi mending sekarang lu tahan emosi lu ya.
Kita nanti atur waktu yang tepat buat ngobrol sama Tante Nawang baik-baik.
Mel, lain kali lo gak perlu jemput gue ya. Gue bisa kok berangkat sendiri.
Gak apa-apa kok, Put, gue gak keberatan.
Dan lain kali tolong ya lo jangan bikin ibu berprasangka buruk sama Citra.
Put, asal lo tau ya, gue tuh bukan mau ngejelek-jelekin Citra ke ibu.
Gue cuma mau ngeyakinin ibu kalau misalnya lo gak ketemu lagi sama pangeran.
Ya, at least jangan dalam waktu dekat inilah sampai hati ibu tenang.
Lo lagi ada masalah ya? Kok lo kelihatan kayak lagi ada pikiran gitu?
Biasalah Put, soal kuliah kan gue baru masuk ya.
Jadi banyak banget yang ketinggalan, kayak gue harus ngerjain paper-paper apalah, nggak ngerti juga.
Ya mau gak mau gue harus ngelakuin sih, ngeselin banget.
Sabar ya, gue yakin kok lo pasti bisa. Harus semangat.
Thank you, Put.
Ternyata Mel kesel karena tugas kuliah.
Sama sekali gak ada hubungannya sama permasalahan gue dan pangeran.
Gue jadi mikir yang enggak-enggak deh sama Mel.
Oke, Pak Haris. Ya, saya on the way ke kantornya Bu Lydia nih. Kita ketemu di sana ya. Oke.
Pak Bos, jadi Pak Bos yang nyamperin Bu Lydia ke kantornya nih.
Saya nggak bisa mengulur waktu lagi, Jo. Semua yang menyangkut soal Pak Jaka harus saya ungkap.
Saya libas semuanya.
Jadi sebenarnya apa yang kamu mau bicarakan ke tante?
Jadi Tante, Citra mau minta maaf sekali lagi ya sama Tante Nawang.
Tante kan udah bilang kalau tante itu udah maafin kamu.
Jadi kamu gak perlu minta maaf lagi, Citra.
Tapi Citra mohon sama Tante Nawang, please jangan jauhin Citra sama Putri ya.
Putri itu sahabat baik Citra, Tante. Dan Citra gak mau kalau sampai persahabatan kita berdua hancur.
Kamu kenapa sih bisa punya pikiran kalau tante bakal pisahin persahabatan kamu sama Putri?
Ya, Citra begini karena Citra tahu.
Citra udah bikin sesuatu yang fatal banget sama

Citra, kalau untuk masalah itu, yang penting kamu ambil positifnya.
Dan satu lagi, kamu gak boleh ulangin lagi. Itu udah cukup buat Tante.
Citra paham, Tante.
Iya. Tante tuh gak pernah suruh Putri untuk pilih-pilih temen.
Selama itu bawa hal yang positif ke dia gak ada masalah.
Tapi kalau untuk masalah pangeran.
tapi kalau untuk masalah pangeran
Kalian berdua bisa lihat sendiri kan? Apa yang bisa Putri dapat selain hinaan dan derita dari papanya?
Jadi tante harap kalian bisa ngerti ya untuk masalah itu.
Iya, Tante Citra paham.
Tante tahu kalau kamu itu sahabatnya pangeran.
Kamu jangan pernah bantuin Putri untuk ketemu pangerannya.
Iya tante, saya paham.
Terima kasih, Atta.
Ya udah kalian minum, Gih.
Jangan jadi tegang.
eh punya gue